Kehilangan buah hati tentu menjadi mimpi buruk bagi semua orang tua.
Terlebih jika sang anak harus tewas tak jauh dari pengawasan orang tuanya sendiri.
Namun bukan sekali atau dua kali kasus anak meregang nyawa di bawah pengawasan orang tua.
Nyatanya sering kali kita temui.
Akhir Oktober 2018, bocah berusia 3 tahun Muhammad Iqbal Daeng Raja
Ditemukan tewas terkunci di dalam mobil di kawasan Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara.
Iqbal tewas akibat kehabisan oksigen saat terjebak di dalam sebuah mobil.
Yang terparkir tak jauh dari apartemen yang dihuninya.
Saat peristiwa terjadi, kedua orang tua korban sedang pergi bekerja.
Sehingga korban yang tengah bermain lepas dari pengawasan.
Korban yang awalnya diduga hilang karena menjadi korban penculikan.
Pertama kali ditemukan oleh pemilik mobil yang hendak bepergian.
Dalam posisi terbaring di kursi penumpang dengan kondisi sudah tidak bernyawa.
Akhir Mei 2018, kejadian serupa juga dialami dua balita di Purwakarta, Jawa Barat.
Muhammad Jibal Alif yang berusia 4 tahun dan temannya Intan Nuraini yang berusia 3 tahun.
Keduanya kehilangan nyawa saat bermain-main di dalam mobil ayah Alif.
Mereka masuk ke dalam mobil yang diparkir di tempat yang panas dan jauh dari rumah.
Orang tua Alif dan Intan sempat mencari anaknya.
Namun naas, keduanya ditemukan di dalam mobil dalam kondisi telah meninggal.
Dunia. Kejadian tragis terjadi di Sidoarjo, Jawa Timur pada 25 Juli 2000.
Seorang anak perempuan berusia 4,5 tahun tewas setelah tertabrak mobil.
Tepat di depan sekolah korban di kawasan perumahan Gria Permata.
Kecamatan Gedangan, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tragisnya, mobil yang menabrak korban dikendarai oleh ayahnya sendiri.
Sesaat setelah korban turun dari mobil untuk masuk ke dalam sekolah.
Diduga ayah korban tak mengetahui korban turun dari mobil.
Dan menuju ke arah.

Diduga mobil melaju dan menabrak korban hingga meninggal dunia.
Liburan berujung petaka dialami Riko.
Bocah 7 tahun warga Desa Troso, Kecamatan Kawedanan, Magetan, Jawa Timur.
Peristiwa berawal ketika korban dan ibunya berrekreasi ke kolam renang.
Saat ibu korban sedang membeli tiket masuk,
Korban lebih dahulu berlari masuk ke area kolam renang.
Keluarga sempat mencoba mencari korban.
Namun saat ditemukan, korban sudah dalam keadaan
Kalau kita lihat bukan satu kali, dua kali.
Tapi sudah beberapa kali kasus serupa terjadi.
Sangat miris tentunya.
Tapi bagaimana orang tua melakukan pengawasan terhadapnya itu yang.
Itu yang paling penting kita akan bahas bersama Elizabeth Sentosa.
Mbak Lizzie, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN.
Halo, selamat malam Tiffany.
Iya, kalau kita lihat apa yang terjadi.
Terkait dengan lemahnya atau luputnya pengawasan orang tua.
Kemudian nyawa anak.
Saya yakin tidak ada orang tua yang menginginkan anaknya celaka.
Atau mencelakai anaknya.
Karena orang tua adalah orang yang paling dekat.
Dan bertanggung jawab atas sosok dari anak anak kandungnya pastinya.
Dan ini juga tentu tanpa kesengajaan.
Tapi kalau misalnya Anda melihat bagaimana frame.
Beberapa kasus yang sudah terjadi.
Apa yang saya harus tanya pendapat Anda seperti apa?
Jadi kalau dari lihat beberapa kasus yang terjadi,
Ini dikarenakan memang karena kematian itu kan bisa disebabkan karena memang kelalaian.
Artinya ada human error di situ yang bisa diminimalisir.
Ada yang memang mungkin karena anaknya sakit, terjatuh.
Di mana saat itu memang tidak bisa dikontrol dari orang dewasanya tidak ada.
Nah, lemahnya hukum di Indonesia juga jadi pengaruh.
Saya contoh kecil aja.
Kita sering lihat anak SD, TK berkeliaran jalan pulang sekolah sendiri.
Sesungguhnya di bawah 13 tahun.
Anak itu tidak bisa tanpa supervisi orang tua.
Sama sekali, jadi harus dalam pengawasan orang tua.
Nah, ini kita sering lalai, bukan lalai ya.
Karena memang apa namanya, bukan jadi suatu kebiasaan.
Dan tidak pernah ada kasus saya lihat ketika nyawa anak melayang.
Dan memang terang-terangan ceritanya nih ya, terang-terangan.
Bukan kasus yang kita bicarakan saat ini.
Tapi di kasus yang lain ada kelalaian orang tua.
And then what? Nggak ada konsekuensi, nggak ada apa.
Jadi saya mesti melihat bahwa kelalaian orang tua dalam hal ini itu tidak ada konsekuensinya.
Nah, untuk kasus ini saya tidak bisa bicara karena saya tidak tahu kronologisnya.
Tapi saya bicara atas nama kasus-kasus lain yang sering terjadi.
Jadi itu sangat disayangkan sih.
Oke, kalau tadi Anda, Mbak Lizzie bilang meminimalisir.
Itu meminimalisir dengan.
Dengan cara yang seperti apa?
Kita tahu kalau misalnya untuk anak anak dunia main itu kan ya dunia anak anak.
Dan anak-anak itu sangat apa ya, sifatnya itu sangat penasaran terhadap sesuatu.
Kalau misalnya kita larang justru maka akan semakin dilakukan.
Karena mereka penasaran itu.
Nah, ini kan kemudian yang juga akhirnya mungkin jadi kontradiktif dengan orang tua sendiri. No.
No, ini adalah dua hal yang berbeda.
Anak secara natural memang eksploratif.
Dan harus diberi ruang untuk bereksplorasi.
Setuju sekali untuk tumbuh kembang yang optimal.
Tapi keselamatan, safety itu nomor satu, apalagi kalau terjadi di bawah 5 tahun.
Jadi semakin kecil anak itu dari baby dari 0 sampai 5 tahun itu.
Semakin kuat supervisi kita karena mereka tidak mampu mengenali mana bahaya, mana tidak.
Jadi supervisinya sangat ketat dibandingkan nanti dia yang sudah tampil lebih besar.
Tambah besar, tambah besar.
Kita ada supervisi tapi ada jaraknya mungkin lebih longgar.
Jadi jangan samakan dengan ini mensupervisi, membatasi eksplorasi anak.
Anak boleh bereksplorasi, tapi kalau anak usianya masih di bawah 2 tahun,
Ya tidak bisa.
Dia jalan-jalan ke balkon ya jatuh.
Benar begitu kan?
Ya, ini jadi dua hal yang berbeda antara safety dan eksplorasi anak.
Oke, yang juga sering terjadi nih Mbak Lizzie, kalau untuk orang tua kan atau mungkin orang-orang di sekitar kita.
Kayaknya kalau misalnya terlalu dominan atau terlalu ini dengan anaknya.
Gitu ya, touch into anaknya kayaknya terlalu overprotective gitu.
Anaknya juga mungkin kalau tadi Anda bilang di bawah 13 tahun.
Nggak bisa tuh anak SD pulang sekolah atau pergi sekolah jalan sendiri.
Tapi sekarang yang terjadi seperti itu.
Tapi si anaknya juga mungkin, aduh nggak mau ah, mungkin karena malu.
Karena merasa dirinya sudah dewasa.
Itu kan yang juga kita alamin kan setiap hari.
Itu mindset yang sangat salah.
Karena anak di bawah 13 tahun belum bisa mengetahui apa yang terbaik buat dirinya.
Kan banyak tuh ya di bawah 13 tahun kan ya.
Akhirnya apa? Oh, nggak apa-apa, oh anaknya bisa kok.
Satu hari, 2 hari, 3 hari, ini pulang lalu nyawa melayang, salah di siapa?
Padahal memang itu under age, masih di bawah usia.
Jadi ini mindset pembiaran yang salah.
Yang harus kita.
Kita transformasi begitu.
Memang ini butuh pembelajaran.
Dan memang kita harus lihat gitu mana yang namanya privasi anak.
Saya butuh sendiri, saya butuh privasi.
Usia berapa kamu, anakku, ya, untuk bisa bertanggung jawab.
Jadi jangan dibilang bahwa yang namanya supervisi itu mengekang anak.
Supervisi untuk keselamatan wajib hukumnya.
Karena ini berhubungan dengan nyawa.
Tapi kalau misalnya sampai semua teman sampai sebagainya terlalu juga beda.
Jadi jangan menyamaratakan.
Supervisi orang tua yang dimaksud.
Jadi ini salah kaprah.
Kalau kasus kasus misalnya nih yang juga mungkin beberapa kali terjadi.
Tidak hanya di Indonesia tapi juga di luar negeri.
Seperti anak yang terjebak di dalam mobil, kemudian sampai berujung dengan meregang nyawa.
Itu kan sering apa ya, tidak hanya di Indonesia.
Itu di luar negeri juga kejadian.
Saya ada datanya organisasi pemerhati kasus heat stroke di 98 sampai 2008.
Ini 37 anak di Amerika meninggal karena terjebak di dalam mobil setiap tahun.
Kemudian 791 kasus, 54% atau 400 kasus kematian itu disebabkan anak luput.
Dari pengawasan orang tua atau pengasuh sehingga tertinggal dalam mobil.
Nah, pencegahannya harus kayak gimana nih, Mbak Lizzie?
Jadi kalau kita lihat dari data ini, lucunya berarti ini kan dialami bukan di Indonesia saja.
Tapi di tempat lain dan setiap tahun makin parah.
Artinya berarti parenting.
Pola asuh kita ini ada masalah.
Kok zaman dulu lebih sedikit, zaman sekarang lebih banyak.
Kenapa ya? Kenapa orang tua bisa lalai? Itu perlu dicari tahu.
Satu, apakah mereka terlalu sibuk sama handphone? Nah, bisa jadi.
Apakah mereka tingkat kesehatan mentalnya menurun?
Nah, ini banyak faktor yang perlu dicermati lagi karena ini data-data ini berharga.
Kenapa bisa tambah naik begitu kan?
Kalau saya, karena mungkin melihat dari pengalaman.
Ini pengalaman sendiri. Ini kayak totally asumsi.
Adalah kalau menurut saya karena salah satu gadget yang menarik, salah satu distraksi juga.
Karena ini udah banyak banget kecelakaan terjadi dikarenakan sibuk dengan asik sendiri begitu.
Jadi orang tuanya hadir atau orang dewasa, saya nggak ngomong orang tua.
Kadang-kadang ada nanny juga kan ya. Iya.
Orang dewasa hadir tapi tidak terlibat. Hadir sih.
Anaknya main sendiri, hadir di sebelahnya, tapi asik sendiri, tidak terlibat.
Oke, intinya orang tua, orang dewasa di sekitar harus lebih aware lagi.
Karena anak adalah tanggung jawab ya, dan kita bertanggung jawab terhadap anak itu ya.
Mbak Lizzie, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Mudah-mudahan tidak ada lagi informasi atau berita-berita terkait seperti luputnya pengawasan.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung dengan kami.
Ini tentunya menjadi sorotan.
Kita akan lihat seperti apa sorotannya juga di media sosial.
Yang pertama dari @cacaprimalia.
Ya Allah, sedih banget ya, cucunya Pak Wiranto masih bayi.
Ini meninggal karena kecebur di kolam ikan.
Berikutnya Ajeng_Suminar.
Saya mengucapkan bela sungkawa atas meninggalnya Ahmad Daniel Al-Fatih.
Cucu terkasih dari Pak Wiranto, Menko Polhukam.
Insya Allah almarhum Khusnul Khotimah, amin.
Semoga keluarga almarhum diberikan keikhlasan dan juga ketabahan.
Amin ya rabbal alamin.
Kemudian Widiarta Wirawan.
Berikutnya turut berduka cita yang sedalamnya Pak Wiranto.
Atas meninggalnya cucu Ahmad Daniel Al-Fatih.
Semoga diberi ketabahan bagi keluarga yang ditinggalkan.
Lalu dari Madina Amris.
Ngelihat di berita cucunya Pak Wiranto meninggal.
Karena kelalaian orang tua bisa sampai kepleset di kolam.
Nah, bayi yang lagi aktif-aktifnya butuh perhatian lebih.
Harus meninggal seperti itu, sedih lihatnya.
Tapi semua ya qodar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.